Linda Pujiastuti alias Anita Cepo mengaku bahwa dirinya merupakan istri siri dari mantan Kapolda Sumatera Barat, Irjen Polisi Teddy Minahasa.
Hal ini disampaikan Linda dalam persidangan yang menghadirkan Teddy Minahasa sebagai saksi mahkota.
Selain itu, Linda juga mengaku bahwa dirinya pernah tidur bersama dengan Teddy Minahasa saat berada di kapal ketika melakukan misi penangkapan peredaran narkoba di Laut Cina Selatan.
Linda juga menegaskan bahwa dirinya merupakan istri siri dari Teddy Minahasa.
Dalam keterangan tadi. Dan saya memang ada hubungan dengan Pak Teddy. Biarpun beliau tidak mengakui. Kami tiap hari di kapal tidur bersama. Saya itu istri sirinya Pak Teddy Minahasa. Biarpun beliau tidak mengakui. Terima kasih Yang Mulia.
Sementara itu, saat
Dihadirkan jaksa penuntut umum sebagai saksi mahkota untuk terdakwa mantan Kapolres Bukittinggi AKBP Dodi Prawiranegara dan Linda Pujiastuti.
Teddy Minahasa mengaku telah mengenal Linda sejak 2005 di Hotel Klasik Pecenongan, Jakarta Pusat, saat Teddy menempuh pendidikan di Universitas Indonesia.
Saya bersama teman-teman saya sering kalau selesai kuliah itu sauna atau spa di Hotel Klasik Pecenongan.
Bertemu saudara Linda di resepsionis dari.